Rizka adalah salah satu warga Pidie Jaya Aceh yang selamat dari bencana gempa yang mengguncang Pidie Jaya Rabu lalu.
Di kegelapan, warga desa Meunasah Balek Merdu Pidie Jaya Aceh ini berusaha untuk menyelamatkan diri saat gempa terjadi.
Trauma akan terjadinya gempa susulan, Rizka pun memilih untuk tinggal di posko pengungsian.
Luka di pelipis kiri dan di bawah mata Rizka masih belum kering.
Namun wanita 27 tahun warga Menasah Balik Merdu Pidijaya Aceh ini mulai membersihkan dan merapikan rumahnya yang porak-poranda pasca diguncang gempa berkekuatan 6,5 skala Richter Rabu lalu.
Rizka menuturkan saat gempa mengguncang dirinya masih tidur lelap. Rizka terbangun dan berusaha menyelamatkan diri.
Listrik yang padam serta diliputi rasa panik membuat Rizka yang berusaha lari keluar rumah menabrak lemari hingga terjatuh di lantai rumah.
Saat tersadar dirinya sudah berada di puskesmas dan mendapat perawatan medis.
rizka menuturkan saat gempa mengguncang dirinya masih tidur lelap
Khawatir akan terjadinya gempa susulan yang beberapa kali terjadi, Rizka dan keluarganya memilih tinggal di pengungsian.
Rizka berharap musibah segera berakhir hingga dia bisa kembali ke rumah dan beraktivitas normal.
Mukhtar Yusuf, Pidijaya.